Kali ini kita akan ke Museum Bank Indonesia.
Karena saya akan bahas mengenai cinta rupiah.
Mata uang kita yang merupakan lambang kedaulatan negara.
Kemandirian negara dan kebanggaan negara.
Buat yang bingung cinta rupiah itu harus gimana sih?
Berikut aku punya 5 tips cinta rupiah.
Yang pertama, menjaga dan merawat rupiah.
Menurut Direktur Eksekutif Departemen Pengelolaan Uang Bank Indonesia.
Bapak Suhaidi, pencetakan uang kertas emisi tahun 2016 ini
Karena uang kertas ini menggunakan kertas khusus.
Dan memiliki aspek keamanan yang kompleks.
Selain itu, uang emisi tahun 2016 memiliki warna yang lebih cerah.
Mulai dari pahlawan, tarian, tempat wisata, dan flora.
Sudah seharusnya kita lebih mengapresiasi desain ini.
Tahukah kalian desain itu bisa jadi sangat mahal harganya?
Karena contoh kasus produk minuman ini.
Dengan dana sebesar 1 juta US dollar.
Atau setara dengan rupiah 13,2 miliar rupiah.
Untuk menyobek atau meremas-remas rupiah ini sampai lecek.
Mari kita jaga dan hargai rupiah ini.
Yang kedua, mendukung pemberantasan uang palsu.
Dari orang bertransaksi atau menukarkan uangnya.
Selalu waspada dengan metode 3D.
Di Terawang, tampak tanda air berupa gambar pahlawan.
Dan jika kamu menemukan temuan uang mencurigakan
Yang ketiga, wajib menggunakan rupiah di wilayah NKRI.
Baiklah, ini aja. Berapa satu? 5.000, Pak. 5.000, Baiklah. Iya. Saya Kalau Iya.
Saya coba jelasin sedikit ke bapak pedagang ini.
Tentang penggunaan rupiah di wilayah NKRI.
Menurut Surat Edaran Bank Indonesia Nomor 17/11/DKSP.
Selama berada di wilayah NKRI hanyalah rupiah.
Jadi cinta rupiah tidak? Cinta rupiah. Cinta rupiah.
Jadi daftar menu, harga pakaian, dan lain-lain.
Wajib pakai rupiah jika melanggar sanksinya adalah.
Sesuai dengan Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2011 Pasal 23.
Kurungan maksimal 1 tahun penjara dan denda.
Yang keempat, apresiasi rupiah kecil.
Sering kita lihat pemandangan di jalan uang receh.
Dicuekin, diinjak-injak, dan malu untuk diambil.
Jika saja mereka sadar kalau sekarang bentuk bela negara
Jadi sekecil apa pun nominal rupiah sebagai warga negara Indonesia.
Yang baik, kita wajib mencintai rupiah itu.
Jangan malu menyelamatkan koin rupiah di jalan.
Kegiatan di mana kalian menumpuk atau menabung.
Demi suatu saat nanti kalian menunggu rupiahnya melemah.
Itu hal yang cukup buruk dan harusnya orang-orang itu
Malu sama TKI para pahlawan devisa kita.
Konsekuensinya mungkin seperti yang terjadi di daerah 3T.
Mungkin di kota-kota besar tidak terlalu terlihat.
Warga setempat menggunakan mata uang asing untuk transaksi sehari-harinya.
Karena ada beberapa wilayah yang dulunya menjadi
Bagian dari Indonesia kemudian harus diambil oleh
Negara lain disebabkan Mahkamah Internasional.
Menggunakan mata uang asing ketimbang rupiah.
Sudah seharusnya rupiah menjadi tuan rumah di negeri sendiri.
Mungkin kalian akan lebih tergerak hatinya untuk menjaga.
Dan mencintai rupiah ketika kalian melihat iklan ini?
Video iklan ini aku taruh linknya di deskripsi di bawah.
Itu tadi 5 tips aku tentang cinta rupiah.
Semoga ada pengetahuan baru yang teman-teman dapatkan.
Saya Yudhistira Atsondak, saya warga negara Indonesia yang baik.